Presiden Jokowi buka suara terkait Undang-Undang Cipta Kerja.
Pasca MK menyatakan undang-undang inisiatif pemerintah tersebut.
Presiden memastikan Undang-Undang Ciptaker tetap berlaku.
Karena tidak ada pasal yang dibatalkan oleh MK.
Lantas perbaikan seperti apa yang akan dilakukan oleh pemerintah?
Mengapa Jokowi tetap ngotot memberlakukan Undang-Undang Ciptaker?
Saya akan tanyakan langsung ke Mbak Dini Purwono, staf sus Presiden bidang hukum. Selamat malam Mbak Dini, apa kabar? Selamat malam Mas Reinhardt, kabar baik, apa kabar? Kabar baik, terima kasih Mbak Dini sudah meluangkan waktu.
Kita mau membahas soal sikap presiden ya yang tadi sudah dinyatakan dengan jelas bahwa Undang-Undang Ciptaker akan tetap berjalan terus.
Dan memerintahkan jajarannya untuk melakukan perbaikan. Apa, Mbak Dini, yang menjadi pertimbangan Presiden tetap melanjutkan Undang-Undang Ciptaker?
selamat malam mas renhat kabar baik apa kabar
Ya, seperti disampaikan oleh Presiden,
Ini merupakan suatu bukti nyata ya, bukti konkret.
Atas komitmen presiden dan komitmen pemerintah pada saat ini.
Untuk terus mendorong menciptakan iklim kemudahan berusaha.
Yang pada akhirnya juga untuk menciptakan lapangan pekerjaan.
Untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Jadi memang ada.
Sedikit isu formil ya dalam pembentukan Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Dan seperti kita ketahui bersama,
Putusan MK menyatakan bahwa Undang-Undang Cipta Kerja pada saat ini.
Tapi artinya secara hukum pada saat ini.
Undang-Undang Cipta Kerja masih tetap berlaku.
Dan dengan demikian semua aturan pelaksanaan yang sudah dikeluarkan.
Juga masih tetap berlaku.
Dan pemerintah akan melakukan perbaikan dalam jangka waktu maksimal 2 tahun.
Kita harapkan tidak sampai 2 tahun ya, Mas Reinhardt.
Dan memang ini sebetulnya kami juga mengapresiasi ini dari MK.
Meskipun ada kontra juga narasi gitu kan.
Apa yang dimaksud dengan bersyarat?
Tapi saya rasa ini adalah putusan MK yang cukup bijak.
Karena memang pada saat ini sudah banyak langkah-langkah yang diambil pemerintah.
Dan juga banyak sekali aturan turunan.
Yang merupakan pelaksanaan Cipta Kerja yang sudah dikeluarkan.
Jadi memang situasinya tidak mungkin juga gitu kan.
Untuk kita menarik rem mendadak itu malah menciptakan ketidakpastian hukum.
Gitu kan, dan instability yang mana akan berdampak negatif terhadap citra Indonesia.
Jadi ini merupakan sekali lagi adalah bukti konkret bahwa Presiden Jokowi.
Dan pemerintah tetap berkomitmen untuk melakukan deregulasi, debirokratisasi gitu kan.
Kemudahan berusaha yang pada akhirnya juga sebetulnya untuk tujuan menciptakan lapangan pekerjaan.
Baik, Mbak Dini, kontra narasi juga disampaikan oleh elemen buruh ya.
Terutama pada klaster ketenagakerjaan.
Tafsir para buruh adalah yang
Kemudian kami ikuti sejak kemarin.
Bahwa aturan yang sudah dikeluarkan seharusnya kemudian juga ikut dibatalkan.
Karena undang-undang ini dinyatakan cacat formil dan juga inkonstitusional begitu ya.
Artinya sikap presiden ini kemudian kembali berbeda dengan apa yang diinginkan oleh para buruh.
Yang sampai hari ini masih menyatakan penolakan.
Ya, sebagai negara hukum jelas bahwa sekarang kita itu wajib ya.
Kita wajib, pemerintah wajib untuk.
Menghormati dan mengikuti arahan daripada putusan MK.
Putusan MK jelas menyatakan bahwa Undang-Undang Cipta Kerja pada saat ini masih berlaku.
Dan aturan turunannya juga masih berlaku.
Meskipun inkonstitusional bersyarat.
Jadi bisa juga diartikan ini sebagai UUCK itu konstitusional tapi sementara gitu, Mas Reinhardt.
Bahwa ini kita diberikan waktu 2 tahun untuk perbaikan, dan saya rasa 2 tahun itu lebih dari cukup ya.
Jadi statusnya pada saat ini adalah konstitusional.
Justru kalau dipaksa gitu kan.
Pada saat ini mau dipaksa Undang-Undang Cipta Kerja dinyatakan langsung serta-merta inkonstitusional.
Itu malah tidak sesuai dengan putusan MK.
Oke, tapi putusan MK ini Mbak Dini juga dibaca bahwa ini membuktikan bahwa dalam Undang-Undang Cipta Kerja ini prosesnya kemudian ada yang tidak beres gitu.
Ada yang tidak benar.
Bahkan disebut memang ugal-ugalan.
Sehingga putusan ini juga mengafirmasi bahwa proses itu memang ada yang tidak sesuai syarat yang berlaku.
Sehingga ada keputusan ini. Bagaimana Mbak Dini?
Sebetulnya memang kita harus mengakui bahwa ini pertama kali ya, Mas Reinhardt.
Kita mencoba melakukan terobosan untuk membuat undang-undang dengan metode omnibus dengan konten yang sangat masif gitu kan.
Bayangkan ada puluhan, lebih dari 70 undang-undang yang terdampak dari kebijakan pemerintah yang baru ini, yang sebetulnya dilakukan tadi itu.
Dalam rangka untuk bagaimana menciptakan iklim investasi kondusif di Indonesia untuk menciptakan lapangan pekerjaan gitu kan.
Jadi ujung-ujungnya sebetulnya untuk kesejahteraan masyarakat Indonesia.
Nah, ini terobosan pertama kali dan memang apa namanya bisa dimaklumi gitu ya.
Karena ini pertama kali, jadi mungkin masih ada kesalahan karena belum ada presiden sebelumnya.
Tapi sekarang dengan ada arahan MK, ini justru bagus gitu Mas Reinhardt ya.
Jadi sekarang pemerintah bisa mendapatkan arahan yang lebih jelas, guidelines apa yang harus dilakukan dalam proses perbaikan.

Dan juga sebetulnya perbaikan ini memberikan kesempatan juga untuk seperti putusan MK juga.
Memperbaiki aspek formil, kemudian juga semua salah ketik yang kemarin memang harus diperbaiki.
Jadi saya rasa ini baik juga gitu.
Kita harus menggunakan opportunity ini untuk membuat Undang-Undang Cipta Kerja dengan metode omnibus seperti ini pertama kali dengan sempurna.
Oke, Mbak Dini, yang tadi Mbak Dini katakan sedikit isu formil ini yang kemudian dibaca oleh Anda atau mungkin dari istana.
Isu formilnya apa saja?
Kemudian akhirnya melatar belakangi sampai kemudian ada keputusan dari MK ini.
Sedikit ini apa definisinya nih Mbak Dini?
Karena kan kita punya Undang-Undang 12 2011 ya Mas Reinhardt, dengan semua perubahannya itu terkait aturan pembentukan perundang-undangan begitu.
Jadi mungkin karena memang kemarin ini ada urgensi gitu dilakukan terobosan, mungkin dari MK menganggap ada beberapa syarat normatif gitu kan di dalam undang-undang tersebut.
Yang belum terpenuhi gitu.
Jadi memang ini kalau kita lihat draftnya itu kan agak berbeda ya, sangat berbeda gitu dengan undang-undang yang kita kenal selama ini gitu.
Sehingga mungkin dianggap sulit dibaca. Gitu.
Mungkin itu salah satu unsur ya, Mas Reinhardt gitu, yang dilihat oleh MK sehingga undang-undang ini dinyatakan inkonstitusional bersyarat.
Jadi saya rasa hanya untuk masalah apa namanya kejelasan.
Dari sisi drafting.
Karena ujung-ujungnya itu kan namanya undang-undang itu harus jelas ya.
Sehingga dapat memberikan kepastian hukum.
Oke, Mbak Dini, tadi Mbak Dini mengatakan bahwa kalau bisa ya atau diusahakan kurang dari 2 tahun sudah ada perbaikan.
Lalu perbaikan seperti apa yang kemudian disiapkan oleh pemerintah?
Tentunya kali ini tim yang sebelumnya menyusun pasti akan diperkuat ya.
Karena memang pemerintah menyadari kita harus betul-betul serius melakukan perbaikan ini gitu kan.
Jadi tentunya tim yang kemarin menyusun Undang-Undang Cipta Kerja akan diperkuat.
Dan dari tim presiden sendiri juga nanti akan turun ikut terlibat dalam proses perbaikan.
Kemudian juga kita akan melibatkan ahli perundang-undangan.
Kita akan melakukan semua langkah yang mungkin dilakukan untuk memastikan.
Bahwa undang-undang ini akan menjadi konstitusional secara permanen.
Oke, mengapa kemudian menargetkan kurang dari 2 tahun sudah selesai?
Apa ada target target tertentu, Mbak Dini?
Karena kan kita kalau ya kita ingin memberikan kepastian hukum.
Kita juga harus memberikan kenyamanan kepada investor. Tidak juga.
Tidak hanya kepada investor, tapi juga kepada masyarakat luas gitu.
Jadi kali ini tentunya juga semuanya akan dilakukan secara lebih prudent ya, Mas Reinhardt gitu.
Jadi jangka waktu 2 tahun dari MK itu dirasakan lebih dari cukup.
Dan rasanya ada ruang untuk kita bisa melakukan perbaikan ini kurang dari 2 tahun gitu.
Kalau misalnya memang bisa lebih cepat, kenapa harus dipetokin sampai 2 tahun gitu kan?
Tapi tentunya kita akan melakukan ini dengan sangat hati-hati dan sangat prudent.
Bahwa kita tidak akan menyia-nyiakan kesempatan yang sudah diberikan oleh MK.
Mbak Dini bicara soal ruang.
Apakah kemudian yang juga menjadi permasalahan adalah Undang-Undang Ciptaker dianggap tidak membuka ruang yang besar.
Partisipasi publik yang besar.
Jadi terkesan terburu-buru sehingga banyak kesalahan di dalamnya.
Ke depan ini bagaimana kemudian pemerintah atau istana membuat perbaikan ini?
Agar melibatkan banyak pihak, partisipasi publik yang juga tinggi, bahkan semua elemen.
Sehingga undang undang ini betul betul dengan tujuan yang baik.
Dan juga bisa diterima oleh banyak pihak begitu ya.
Sehingga tidak kemudian akan dipermasalahkan lagi ke depan.
Satu sisi tadi prinsipnya kan tentunya lebih cepat lebih baik ya, Mas Reinhardt.
Lebih cepat lebih baik, tapi juga sekaligus kita harus prudent.
Dan betul-betul memperhatikan semua rambu-rambu yang ada.
Terutama tadi itu Undang-Undang 12 tahun 2011.
Dengan segala perubahannya terkait dengan aturan pembentukan perundang-undangan.
Dan di dalam situ sebetulnya juga sudah ada elemen mengenai keterbukaan, transparansi, bagaimana.
Kita melibatkan semua elemen masyarakat, stakeholder gitu ya, yang memang akan terdampak langsung.
Dengan adanya Undang-Undang Cipta Kerja ini dan pemerintah akan membuka kembali ruang untuk dapat menampung aspirasi para stakeholder terkait proses perbaikan ini. Oke, Mbak Dini terakhir, apa kemudian arahan Presiden kepada semua jajaran
Untuk memperbaiki Undang-Undang Cipta Kerja ini sesuai dengan perintah dari Mahkamah Konstitusi?
Presiden sudah memerintahkan para menterinya untuk menindaklanjuti putusan MK.
Kita menghormati, kita akan melakukan perbaikan sesuai dengan arahan MK.
Presiden memerintahkan untuk proses perbaikan ini dilakukan dengan segera.
Jadi pesannya tadi itu Mas Renhat, cepat dan tepat.
Kalau memang bisa kurang dari 2 tahun, kenapa tidak?
Tapi tentunya tadi tidak mengenyampingkan prinsip-prinsip apa namanya kehati-hatian.
Dan pemerintah, presiden menjamin semua investasi yang dilakukan pada saat ini.
Semua langkah-langkah yang sedang dilakukan dalam rangka pasangan cipta kerja akan terus berjalan.
Dan Presiden seperti juga sudah disampaikan beliau sendiri.
Presiden menjamin bahwa semua investasi yang dilakukan selama proses perbaikan.
Akan tetap dapat terus berjalan dan aman.
Baik, kita akan tunggu Mbak Dini seperti apa kemudian pemerintah akan melakukan perbaikan pada Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Tapi prinsipnya sesuai yang tadi disampaikan oleh Presiden bahwa Undang-Undang Ciptaker akan tetap berlaku.
Terima kasih banyak Mbak Dini Purwono, staf sus Presiden bidang hukum.
Sudah bergabung di CNN Indonesia malam hari.
Terima kasih, selamat malam.
Terima kasih, Mas Reinhardt.